Munculnya wacana kontroversial ibadah haji virtual menjadi trending di lini masa setelah pemerintah Arab Saudi meluncurkan cara baru yang membuat Ka'bah ini bisa dikunjungi secara virtual di Metaverse.
Apakah memang memungkinkan ibadah haji dilakukan secara virtual dan bagaimana keabsahan serta nilai ibadahnya?
Kami bahas malam hari ini bergabung Anwar Abbas, Wakil Ketua Umum MUI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Pak Abbas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected. Sekarang ramai bagaimana ibadah haji atau nilai ibadah haji di Metaverse seperti
Dengan yang sudah diluncurkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Sebenarnya bagaimana hukum dalam Islam mengenai ibadah di metaverse ini? Ya, ibadah haji itu ada waktunya ya, yaitu tanggal 8 sampai tanggal 13 bulan Zulhijjah.
Di luar itu tidak boleh, di luar tanggal tersebut tidak boleh.
Juga sudah ditentukan tempatnya.
Wukufnya di Arafah, mabitnya di Muzdalifah dan Mina, melempar jamaratnya di Mina, tawafnya di Ka'bah, sa'inya di antara Safa dan Marwah.
Jadi pada haji itu baru sah kalau dilakukan di tempat tersebut.
Al-Hajju Arafah ya.
Haji itu adalah Arafah.
Barang siapa yang melaksanakan ibadah haji, lalu dia tidak ke Padang Arafah, maka dia tidak dihitung telah menyelenggarakan ibadah haji.
Timbul pertanyaan sekarang ini.
Kalau seandainya ada orang melakukan ibadah haji.
Melalui metaverse.
Itu.
Ada orang menyatakan tidak apa-apa, maka itu adalah sebuah perbuatan bid'ah.
Bid'ah masuk kategori dolalah, sesat dan menyesatkan.
Jadi Islam akan mengenal istilah pelaksanaan ibadah haji.
Artinya tidak sah karena sesuai dengan syarat ketentuan dalam hukum Islam.
Tidak ada bentuk kehadiran secara fisik.
Di Mekah ya, begitu ya Pak Abbas ya?
Ya jelas lah ya, itu kan kalau yang namanya metaverse itu kan dia membuat Ka'bah hampir mirip seperti kan.
Seperti Ka'bah kan.
Tapi kan bukan Ka'bah itu kan.
Karena ibadah haji itu kita diperintah untuk melakukan tawaf ifadah ya.
Itu mengelilingi Ka'bah.
Timbul pertanyaan, yang melalui virtual metaverse mau tawaf bagaimana caranya itu?
Cara dia berputar-putar.
Dia misalkan di Padang Arafah, bagaimana caranya dia menginjakkan kaki di Padang Arafah itu?
Orang Arafahnya di Mekah sana kan.
Jadi ini adalah sebuah inovasi yang menurut saya sangat bagus untuk kepentingan edukasi, bukan untuk pelaksanaan ibadahnya itu sendiri ya.
Untuk mengedukasi masyarakat.
Tentang bagaimana pelaksanaan ibadah haji ya.
Ketika kita bicara tentang wukuf di Arafah, bisa diperlihatkan Padang Arafah.
Ya seperti Padang Arafah kan terlihatnya kan gitu ya.
Kita tawaf di Ka'bah, di depan kita memang ada bangunan Ka'bah seperti bangun Ka'bah.
Tapi bukan Ka'bah kan?
Seperti persis seperti bangunan Ka'bah, tapi bukan Ka'bah itu.
Artinya kalau tadi disampaikan.
Kalau tadi Pak Abbas sampaikan.
Kalau untuk kepentingan edukasi artinya diperuntukkan atau diperbolehkan.
Untuk penggunaan yang seperti apa?
Kalau untuk edukasi atau mungkin kalau untuk manasik.
Apakah juga itu masih diperbolehkan atau sah?
Nas itu kan begini maksudnya.
Manasik itu artinya ibadah ya.
Kan dilatih orang itu untuk mengerjakan tawaf.
Berarti untuk mengerjakan.
Itu di Pondok Gede itu ada tempatnya itu ya.
Ada bangunan dibuat seperti Ka'bah, dilatihlah bagaimana.
Dari mana memulai tawafnya kan gitu kan.
Tawaf itu kan dimulai dari garis Hajar.
Hajar Aswad, sudut Hajar Aswad itu kan mulainya kan gitu ya.
Kalau seandainya nanti virtual metaverse ini sudah ada ya.
Tidak perlu lagi ada Pondok Gede itu saya rasa.
Tidak perlu lagi ada tempat-tempat pelatihan-pelatihan yang seperti di Pondok Gede.
Karena sudah ada virtual metaverse-nya.
Lebih jelas lagi kan.
Jadi untuk sebatas manasik itu masih diperbolehkan?
Maksudnya latihan untuk latihan latihan.
Latihan manasik ya.
Manasik itu ibadah.
Latihan ibadah haji gitu ya.
Dan untuk mungkin edukasi untuk melihat pengenalan bagaimana tempat ibadah.
Bagaimana Ka'bah itu pun juga masih diperbolehkan ya?
Iya jelas lah.
Misalkan kalau kita memasuki Masjidil Haram itu pintunya kan banyak itu ya.
Misalnya kita tidak tahu lika-likunya bisa berputar-putar di situ kita itu.
Tapi dengan adanya virtual metaverse ini kan kita semakin tahu nih.
Oh, ini pintu ini, oh, ini pintu ini.
Kalau sekarang kita keluar dari ini, maka akan halamannya akan menjadi seperti ini.
Jadi semakin jelas kan.
Nanti kalau orang begitu naik haji ya.
Di mana pun dia keluar dia tahu, oh ini di sini gitu kan.
Ini kan kalau sekarang kan nggak tahu ini.
Dengan adanya.
Jamaah diberitahu bahwa ada sekian pintunya.
Tapi kan hanya dia diberitahu tentang sekian pintu.
Tapi dia tidak tahu bentuk pintu seperti apa, posisi pintu di mana.
Kan tidak tahu dia kan gitu ya.
Oke, Pak Abbas.
Metaverse ini sangat terbantu sekali gitu.
Oke, dengan adanya metaverse ada kemudahan dalam teknologi.
Pandangan MUI sendiri mengenai keberadaan tempat ibadah dalam bentuk inovasi teknologi seperti apa?
Ya, yang jelas dia tidak bisa menggantikan tempat untuk penyelenggaraan di
Dia pergi ke Makkah sana, pergi ke Arafah ya.
Mabitnya pergi ke Muzdalifah, pergi ke Mina.
Lempar jamarahnya harus pergi ke Mina sana.
Kalau mau tawaf harus di Ka'bah.
Itu kan bukan Ka'bah itu, seperti Ka'bah kan.
Ya, persis seperti Sabah kan.
Dia buat seperti Ka'bah.
Tapi kan bukan Ka'bah.
Mbak kan seperti bintang film siapa nama itu ya?
Tapi kan bukan itu ya. Iya.
Iya, karena itu hanya seolah-olah, kurang lebih seperti itu ya.
Jadi memang sudah jelas, sudah MUI pun juga sudah menyatakan bahwa pelaksanaan ibadah haji.
Umroh, ibadah apa pun jika dilakukan dalam bentuk metaverse.
Atau menggunakan inovasi teknologi, sekali lagi itu tidak sah ya. Baik, terima kasih.
tidak sah ya
Pak Anwar Abbas sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sehat selalu.